Mantan Menteri Agama di era Presiden B.J. Habibie, Abdul Malik Fajar, meninggal dunia pada Senin malam di Jakarta.
Menurut Sekretaris PP Muhammadiyah Abdul Mukti, tidak ada riwayat penyakit khusus yang sedang diderita oleh almarhum.
Selain Abdul Mu'ti, hadir pula Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang didampingi wakilnya Riza Patria di rumah duka di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Jenazah akan dimakamkan pada Selasa pagi pukul 10 di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan.
Proses sholat jenazah hingga pemakaman akan dilakukan dengan menerapkan protokol kesehatan, mengingat saat ini masih dalam situasi pandemi COVID-19.
Almarhum Abdul Malik Fajar yang merupakan tokoh Muhammadiyah dikenal sebagai sosok yang berjasa bagi bangsa, terutama di bidang pendidikan.
Almarhum disebut sebagai ilmuwan dan pendidik yang kreatif dan inovatif.
Tentu kami di
PP Muhammadiyah sangat kehilangan Pak Malik ya.
Beliau seorang tokoh yang sangat gigih dan sangat teguh serta berkomitmen tinggi di dalam memajukan Muhammadiyah, khususnya dalam bidang pendidikan.
Saya kira ketokohan beliau di bidang pendidikan nasional juga tidak diragukan lagi, baik sejak beliau menjadi Menteri Agama maupun ketika menjadi Menteri Pendidikan Nasional.
Beliau adalah pendidik sekaligus ahli manajemen.
Membangun Universitas Muhammadiyah Malang menjadi salah satu universitas swasta terbaik.
Dan itu insya Allah akan menjadi catatan amal jariah yang akan mengantarkan pahala tanpa henti untuk almarhum.
Beliau menghasilkan produk-produk kebijakan yang sampai saat ini kita rasakan.